Kita sudah dengar tadi perspektif dari Mas Benny dan kubu 01 bagaimana melihat fenomena hama penyakit bernama hoax ini dan ujaran kebencian dan kampanye hitam tentunya. Dari Prabowo sendiri gimana?
Setuju apa enggak?
Tentu kita sama ya bahwa kita menolak kampanye hitam.
Bukan hanya Pak Jokowi yang menjadi korban, Pak Prabowo juga sering menjadi korban.
Bukan Pak Prabowo, Bang Sandi juga sering menjadi korban dari kampanye hitam yang dilakukan orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Nah, kalau bedanya kalau di kubu beliau ini 01 Pak Jokowi kan diserang oleh emak-emak 3 orang di Kerawang, lalu di Makassar. Kalau di
Dan itu diproses oleh pihak kepolisian cepat, tangkap, selesai.
Itu ada hubungan dengan BPN?
Kan silahkan saja ditelusuri oleh kepolisian bahwa apakah memang ada hubungan atau tidak.
Sama dengan kasus Mbak Ratna yang digoreng sedemikian rupa, katanya Mbak Ratna ini disetting oleh kami, sampai sekarang kan nggak ada jelas hubungannya apa-apa.
Sama juga kasus yang di.
Kerawang maupun di Makassar.
Beda dengan yang terjadi terhadap kubu kami.
Terhadap kubu kami ini yang suka melakukan hoax kepada Pak Prabowo itu orang-orang yang top-top namanya.
Lalu siapa lagi tuh?
Denny Siregar tuh di media sosial.
Lalu siapa lagi?
Banyak tokoh-tokoh, bahkan hari ini tuh ketua umum P3 itu namanya siapa namanya?
Gus Romi juga melakukan fitnah keji kepada Pak Prabowo, bilang kami HTI di belakang kami, Pak Prabowo mendukung khilafah, ini otak gak jelas itu.
Udah laporin belum?
Percuma dilaporin.
Negara hukum lah. Bang. Ya.
Inilah hebatnya. Kalau kasus yang berhubungan dengan Pak Jokowi, oh cepat proses hukumnya. Bahkan Dhani saja yang nggak jelas ngomong idiotnya ke mana, udah di sel di Surabaya.
Kita melaporkan berulang-ulang kali.
Nggak jelas kasusnya di mana.
gak jelas kasusnya dimana
Kalau tadi Mas Benny katakan ada gerombolan yang terorganisir segala macam.
Contoh Romi ini ya, Romi ini Ketua Umum P3 ini bilang HTI di kita seakan-akan kami mendukung khilafah, meragukan nasionalisme Pak Prabowo, meragukan apa namanya semangat Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
45, 45. Tar dulu. Prabowo belum pernah bicara atau mengatakan menolak khilafah, mungkin itu.
Kasih tahu, Prabowo itu apa kurang nasionalismenya dari Jokowi?
Prabowo itu sudah pernah menggadaikan nyawanya untuk Republik Indonesia.
Di mana Pak Jokowi waktu itu?
Tapi waktu HTI dibubarkan kan Gerindra menolak.
Kami menolak karena cara-caranya cara-cara otoriter.
Ini kemunduran terhadap demokrasi.
Bicara kampanye hitam, Bang Andre.
Kita bicara kampanye hitam. Abang membubarkan, silakan lihat proses pengadilan.
Abang ini, Bang, mohon maaf, Pak Jokowi itu penikmat reformasi.
Bukan pejuang reformasi.
Jangan sampai orang.
Jangan sampai juga kita melebar ke mana-mana.
Jangan sampai orang penikmat reformasi merusak cita-cita reformasi.
Seperti yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan membubarkan HTI tanpa proses pengadilan.
Tapi mengenai gerombolan tadi yang secara terorganisir.
Silahkan diungkap saja.
Kalau memang ada di pihak kami yang terbukti, silahkan proses hukum.
Kan tiga emak-emak itu sudah ditangkap oleh kepolisian, tinggal ditelusuri.
Apakah memang ada settingan dari pihak kami?
Memang apakah diatur dari pihak kami?
Tapi kalau kata Mas Benny bukan emak-emak saja karena terorganisir banyak sekali.
Tenang, santai aja.
Jadi gini bro, intinya kenapa?
Kalau polisi urusan kasusnya Pak Jokowi, kalau TKN yang lapor itu cepat.
Beda dengan kami.
Ini ada kasus yang menarik sekarang ya.
Petani bawang yang dituduh bersandiwara oleh Guntur Romli.
Guntur Romli sudah dilaporkan ke pihak kepolisian.
Jalan nggak atau tidak?
Atau Immanuel Ebenezer dilaporkan oleh teman-teman 212.
Jalan nggak? Ini yang dekat-dekat saja.
Saya kasih kesempatan Mas Benny dulu.
Karena kita melihat ya.
Percuma kita laporkan.
Kita udah capek melaporkan.
Jadi Anda menolak bahwa ada gerombolan terorganisir yang kemudian tadi dikatakan Mas Beno.
Silahkan dibongkar, diproses saja.
Kalau memang ada, jangan melakukan hoax juga.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.